Kapal motor Lestari Maju yang berangkat dari Pelabuhan Bira, Kabupaten Bulukumba.
Tujuan Pelabuhan Pamatata Kepulauan Selayar diinformasikan tenggelam.
Kapal tenggelam Selasa siang saat berada di sekitar pantai Pak Badilang.
Kecamatan Bonto Matene, Kepulauan Selayar.
Tim Basarnas, personel Polres Selayar dan juga sejumlah mobil ambulans RSUD KH Hayung.
Diinformasikan telah berada di lokasi.
Pejabat Humas Basarnas Makassar Hamsidar yang dihubungi detik.com mengatakan,
Evakuasi penumpang KM Lestari Maju telah dilakukan oleh tim dari Kabupaten Bantaeng dan Selayar.
Kapal motor Lestari Maju diduga mengalami kerusakan mesin setelah 15 menit perjalanan.
Menuju Pelabuhan Pamatata dari Pelabuhan Bira.
Dan melalui keterangan tertulis, Kapolres Selayar AKBP Syamsul Ridwan menyatakan,
Kapal berangkat pukul 13 waktu Indonesia Tengah.
Dari Bulukumba tujuan Selayar, dan nahkoda berupaya untuk menepikan kapal ke pulau terdekat.
Namun mesinnya rusak.
Ditambah cuaca buruk, membuat sebagian kapal tenggelam sebelum sampai di pulau terdekat.
Dilansir dari detik.com, Kepala Pusat Data Informasi dan Humas BNPB Sutopo Purwonugroho menyatakan,
Kapal mengalami kebocoran di lambung kiri kapal hingga tenggelam.
Basarnas Kabupaten Bulukumba menuju ke lokasi kejadian untuk melakukan evakuasi.
Sementara BPBD membantu penanganan dan.
Juga melakukan pendataan.
Dan sudah tersambung melalui sambungan telepon dengan salah satu penumpang KM Lestari Maju.
Abi Daengitung. Selamat sore.
Ya, selamat sore.
Iya, bisa dijelaskan sampai dengan saat ini proses penyelamatan dari KM Lestari Maju ini bagaimana?
Tadi sore terjadi evakuasi daripada warga yang ada di seputaran kejadian ini.
Proses itu dari nelayan dibantu dengan dari tim SAR yang mengevakuasi penumpang dari KM Lestari Maju.
Sampai proses evakuasi tadi yang sempat di.
Dievakuasi yang korban itu ada sekitar 6 orang yang terevakuasi.
Tetapi sesuai dengan teman-teman yang perhatikan di sini, yang korban itu lebih dari 10 orang.
Lebih dari 10 orang.
Evakuasi pertama tadi itu melalui skoci.
Alhamdulillah sudah sampai di Pulau Kertebas.
Di pulau terdekat.
Dan sampai detik ini kami pun masih penumpang masih ada di kapal karang.
Sekitar kurang lebih 75 orang.
Kurang lebih 75 orang yang masih menunggu evakuasi dari tim SAR yang dekat.
Perlu kami lampirkan bahwasanya.
Tim SAR agak.
Kesulitan mendekati kapal ini karena besarnya ombak.
Besarnya ombak, jadi kesulitan untuk merapat ke kapal KM Lestari Maju ini.
Demikian yang bisa kami laporkan.
Abi Daeng, ini kalau misalnya digambarkan saat ini dari pantauan mata Anda,
Kondisi terkini tempat Anda berada saat ini seperti apa?
Iya, Abidayang bisa mendengar pertanyaan saya tentang bagaimana situasi terkini tempat Anda berada.
Dari pantauan mata Anda, apa saja yang sedang terjadi?
Kemudian bagaimana proses penyelamatan serta kondisi terkini dari para penumpang.
Beberapa shot.
Dengan kejadian ini.
Dan sempat ada yang pincang.
Dan teman-teman yang memang bisa menenangkan diri.
Membantu teman-teman atau penumpang yang
Masih bertahan di kapal sampai sekarang.
Sekarang kondisi yang lemah sekarang yang kekurangan daripada air minum.
Itu saja yang dibutuhkan sekarang.
Abi Daeng, kalau misalnya bisa diceritakan mengenai kronologi.
Dari awal ketika kapal mulai tenggelam sampai dengan saat ini bisa dijelaskan seperti apa?
Ya, Abi Daeng, sekali lagi.
Mengenai kronologi dari kapal tenggelam, kapal Lestari Maju ini tenggelam.
Kalau misalnya sepengalaman Anda kemudian juga pantauan Anda.
Kronologi dari penyebab tenggelamnya kapal ini seperti apa?
Kronologi dan juga penyebab tenggelam dari kapal.
Kalau dari pantauan Anda, kemudian juga informasi yang Anda dapatkan.
Dari insiden yang terjadi tadi bagaimana?
Baik, kronologi dari kejadian ini adalah besarnya ombak yang terjadi di Selat Selayar. Di samping itu
Banyaknya muatan.
Yang sempat keluar di kapal Lestari Maju.
Nah, itu yang penyebabnya sehingga pada saat di tengah perjalanan.
Itu dihantam ombak sehingga mobil pengangkut logistik ke Selayar itu.
Itu sempat terhempas ke kiri.
Jadi posisi kapal sekarang karang ke kiri.
Sekarang ke kiri.
Saya kira demikian kronologi yang dapat kami laporkan.
Baik, baik. Terima kasih Abi Daeng atas laporannya.